Bank Indonesia dan Ikatan Sarjana Ekonomi Indonesia.
Menggelar seminar nasional yang membahas mengenai 13 paket kebijakan ekonomi.
Seminar nasional dihadiri oleh perwakilan pemerintah,
Akademisi, dan pelaku usaha di tanah air.
Sebagai respon atas kondisi perekonomian global,
Pemerintah menerbitkan paket kebijakan yang mencakup deregulasi di berbagai sektor.
Meski belum sepenuhnya efektif di daerah,
Namun Sekretaris Kemenko Perekonomian mengatakan bahwa paket kebijakan pemerintah mulai membuahkan hasil.
Paket-paket itu bagaimanapun dan sudah kita lihat.
Memberikan hal yang positif terhadap respon daripada bagian besar dunia.
Usaha positif dan menginginkan implementasi.
Nah, ini yang akan disiapkan.
Sejalan dengan upaya pemerintah, BI akan tetap memberi ruang untuk mendorong permintaan.
Melalui pelonggaran kebijakan moneter yang selama ini telah dilakukan.
Di Eropa itu suku bunganya dibuat nol nggak naik juga demandnya. Ya.
Jadi bukan cuma faktor suku bunga.
Sekarang ini memang demand-nya harus berusaha kita dorong.
Sama sisi supply-nya ya, makanya dilakukan deregulasi di sektor riil.
Pengusaha-pengusaha itu merasa nyaman untuk mereka apabila mau melakukan ekspansi dengan mudah.
Perizinan dan sebagainya dengan mudah, baik di pusat dan di daerah.
Seminar nasional ini diharapkan dapat memberikan pandangan bagi peserta.
Sehingga program percepatan reformasi struktural dapat berjalan efektif.